Fenomena Om Telolet Om kini telah mendunia.
Hal tersebut dimanfaatkan oleh sekelompok pemuda kreatif asal Cimahi, Jawa Barat.
Yang membuat game Om Telolet Om.
Permainan untuk melatih daya ingat ini cukup ringan dan menghibur.
Hingga saat ini, game Om Telolet Om sudah diunduh oleh 50.000 orang.
Bagi Anda yang terjangkit demam Om Telolet Om,
Tidak perlu lagi turun ke jalan raya untuk meminta bus membunyikan klakson.
Karena kini, sekelompok pemuda kreatif asal Cimahi, Jawa Barat.
Telah membuat sebuah game Om Telolet Om yang bisa diunduh dengan ponsel pintar.
Permainan ini cukup menghibur.
Pemain cukup menekan tombol dan mendengarkan suara beragam klakson bus antar kota yang melintas.
Ada pula yang menyediakan nada dering dengan suara telolet.
Tak sekedar menyajikan beragam bunyi klakson.
Permainan ini juga mengajak untuk mengasah ingatan.
Ada sederet tombol yang harus diingat saat bus lewat.
Dan kecepatan menekan tombol akan membawa pemain ke level berikutnya.
Baru diluncurkan 23 Desember lalu.
Respon masyarakat terhadap permainan Om Telolet Om cukup baik.
Sudah ada 50 ribu orang yang mengunduh permainan ini.
Adalah lima anak muda yang tergabung dalam Game Lokal Indonesia atau GLI yang membuatnya.
Mereka menciptakan game Om Telolet Om.
Dengan detail dari mulai karakter, suara klakson, hingga peta jalan.
Pembuatan game ini pun hanya membutuhkan waktu 2 hari saja.
Awalnya kami tidak ingin membuat tren tersebut jadi game.
Cuman melihat kesempatan yang ada, kami putuskan untuk membuatnya dengan waktu yang singkat untuk membuat game ini.
Jadi kami membuat game ini dibutuhkan sekitar 2 hari.
Dan itu saya mengerahkan semua tim yang ada.
Sebelum game Om Telolet Om, Fauzil Hamdi sudah menelurkan 4 game lokal.
Bahkan, salah satu game bernama Timun Mas diminati oleh warga India dan telah diunduh 1 juta orang.
Rencananya, Fauzil akan membawa versi baru game Om Telolet Om yang lebih baik.
Dan diharapkan bisa menyaingi kesuksesan game Timun Mas di pasar game internasional.
Iya, pengguna internet di Indonesia ini sudah 83 juta ya. Kalau Om Telolet Om ini mendunia,
Itu artinya mungkin bisa lebih dari 50 ribu orang yang akhirnya mengunduh game yang cukup unik ini.